Mudanya kalem, mungkin sekarang bandelnya Ustadz. Mendingan muda bandel, tuanya jadi baik.
Atau yang namanya bandel, biarpun dia tua atau waktu muda, itu tidak ada baiknya.
Saum. Bandel ya bandel, baik ya baik. Dunia jangan diputar balik.
Komputer sudah datang, Bu? Sudah, Pak.
Saya rasa komputer bisa kita pakai untuk membantu anak-anak.
Kalau anak-anak menyukai komputer, pikiran mereka akan makin maju.
Mudah-mudahan Pak Akum, itu juga yang saya harapkan.
Banyak sebenarnya yang ingin saya bicarakan.
Dengan Bu Guru Yola.
Waktu bu guru yang.
Sibuk untuk masalah anak-anak, Pak.
Saya dihadirkan di sini kan memang untuk anak-anak.
Pak Akum bisa ceritakan semuanya pada saya.
Kayaknya bapak teh emang sengaja nahan Bu Guru Yola.
Sedari kecil, Pebri sangat dekat dengan saya.
Apakah itu akan mempengaruhi kejiwaannya?
Kita harus tanyakan ini ke Dokter Clara, Pak Akum.
Lalu saya harus bagaimana ya, Bu?
Kan tadi sudah saya sampaikan, Pak.
Bapak, dari tadi teh Bu Guru Yola mau pulang, tapi Bapak tahan-tahan terus.
Iya kan, Bu Guru?
Ya sudah kalau begitu, saya pamit ya.
Bapak teh sukanya sama Bu Guru Yola.
Silahkan diminum kopinya, Kang Dadang.
Terima kasih, Idoi.
Mantap kok, mantap.
Doi, kalau mertua kamu pindah ke sini gimana, Doi?
Ke rumah ini.
Maksudnya Kang Dadang?
Iya, pindah ke sini.
Maksudnya dia ke sini beli rumah.
Terus dia pindah ke sini gimana?
Ya bagus atuh Kang Dadang.
Bagus, karena rumahnya ditempatin.
Kalau dia beli rumah di sini.
Kalau dia nggak pindah ke sini.
Sayang, rumahnya cepat rusak.
Kamu gak apa-apa dia pindah ke sini?
Ya nggak apa-apa tuh, Kang Dadang.
Tidak terganggu begitu?
Yang tinggal di rumahnya siapa?
Mertua saya atau saya?
Ya dialah mertua kamu.
Dia tinggal di rumah dia.
Kamu tinggal di sini di rumah kamu.
Ya kenapa saya mesti terganggu atuh Kang Dadang?
Saya nggak merasa terganggu dan diganggu.
Kalau saya mah terganggu, Doi.
Supaya nggak mengganggu Kang Dadang.
Mertua saya kan nggak pindah ke Ciraos.
Akum hebat ya.
Akang memang hebat atuh, Kang Dadang.
Mak Ecin Kuraisin gak ke sini, Mak?
Baguslah kalau dia nggak ke sini lagi.
Mak males lihat mereka.
Encin sama Idah.
Kalau besok-besok mereka ke sini.
Bilang emak.
Ada.
Males ketemu mereka.
Mereka.
Ada apa, Mak Bos?
Mak nggak mau lihat mereka lagi.
Jangan deket-deket sama Encin sama Idah.
Kamu dengarkan, cuy?
Mirip sama kasusnya.
Karena ini menyangkut nama baik.
Mendingan muda bandel.
Tuanya jadi baik.
Itu yang namanya bandel.
Biarpun dia tua.
Atau waktu muda.
Tidak ada baiknya, Saum.
Baik ya baik.
Iya, Pak Ustadz.
Ya memang iya.
Dia sekarang sering telat.
Kan tidak pernah ajan.
Ngidernya jauh, Ustadz.
Daripada urusan akhirat.
Sudah waktu maghrib.
Kalau saya minta kamu ajan.
Pasti nggak mau.
Sok atuh mau dicoba sama saya.
Sok. Heh.

Allah.
Akbar. Allah.
Sholat teh bukan lomba lari.
Yang dinilai teh bukan karena orang.
Neng teh udah nelponin toko-toko.
Neng juga udah catet-catet harganya.
Harganya teh lebih mahal dikit dari toko rembulan.
Toko Surya teh harganya sama.
Kayak toko bahagia.
Bonusnya teh dapet payung.
kayak toko bahagia